Namun menurut Anies, beca tidak akan beroperasi di jalan raya perkotaan.
Jalur khusus untuk beca ini hanya berlaku di perkampungan di ibu kota.
Bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon.
Ada Nirwono Yoga, pengamat tata kota Universitas Trisakti.
Selamat malam, Pak Nirwono.
Selamat malam, Mbak Fani. Apa kabar?
Baik, Pak, saya harus tanya nih.
Apa tanggapan Anda ketika Gubernur Anies sekarang berencana untuk menghidupkan becak kembali di Jakarta?
Kemudian biasanya kalau sebuah kebijakan selalu ada dua, pro kontra.
Kontranya mungkin ini menghidupkan kembali sesuatu yang sudah lama dikubur.
Ini dihidupkan lagi.
Pro-nya mungkin banyak orang yang melihat.
Oke, bagus juga untuk di tadi kalau nggak salah ada 16 wilayah perkampungan di Jakarta.
Artinya tidak di jalan-jalan besar begitu kan?
Yang pertama harus diperjelas bahwa becak tadi dalam konteks untuk sebagai bagian dari atraksi wisata.
Artinya hanya untuk mengantar dalam kampung-kampung yang nanti dijadikan kampung wisata.
Atau dia sebagai alat transportasi.
Ini yang perlu diperjelas dengan prakteknya nanti di lapangan.
Kalau dalam konteks sebagai alat wisata.
Sebenarnya itu sudah bisa dilakukan.
Di kota-kota di Eropa juga seperti itu.
Jadi kawasan-kawasan pusat kota yang menjadi wisata kota tua.
Becak dengan teknologi yang modern tentunya.
Kalau di Jerman itu namanya velotaxi.
Tetapi kalau konteksnya sebagai alat transportasi kota.
Ini yang perlu dicermati kembali.
Karena kalau kita merunut ke situ.
Maka di sini kebijakan tadi tentu akan melanggar Perda Nomor 8 Tahun.

Terus juga tidak masuk di dalam.
Dalam Perda Nomor 5 tahun 2014 tentang transportasi.
Di mana dalam rencana induk transportasi.
Dan juga di dalam pola makro transportasi terpadu.
Becak ini tidak dihitung.
Jadi secara teknis becak tidak masuk dalam sistem transportasi.
Ataupun sebagai angkutan umum.
Nah, ini tadi saya katakan.
Mau ini disebut angkutan umum atau angkutan wisata.
Tapi kalau dia sebagai transportasi yang untuk kehidupan sehari-hari.
Bukan untuk wisata.
Jelas ini yang tidak sesuai dengan perda.
Nah, ini menurut saya yang harusnya juga menjadi catatan dari Pak Gubernur.
Oke, ketika ada perda artinya kan ada aturan hukumnya di situ.
Bahwa ada perda yang tidak boleh beca.
Kemudian dijadikan sebagai moda transportasi.
Sekarang di ibu kota, di Jakarta.
Kemudian apa yang menjamin akhirnya Anda melihat atau ke concern atau kekhawatiran orang-orang di luar sana?
Bahwa artinya gini.
Ini yang lebih bertentangan karena beca itu tidak sesuai dengan perkembangan teknologi zaman.
Atau juga misalnya.
Akan mengganggu kestabilan lalu lintas atau arus lalu lintas yang ada di jalan.
Karena akan mengakibatkan kemacetan dan sebagainya apa?
Ada empat pertimbangan dalam menentukan sistem transportasi di dalam jalan tadi.
Yang pertama adalah volume lalu lintas.
Kalau kita lihat dari volume lalu lintas di Jakarta ini.
Terutama jam pagi dan jam sore sudah sangat padat ya.
Perebutan antara kendaraan pribadi.
Mobil, motor, bahkan pejalan kaki.
Itu bisa dikatakan.
Sudah mulai ekstrim ya.
Di mana trotoar juga akhirnya menjadi jalur motor.
Jadi dari volume lalu lintas saja sebenarnya sudah tidak cukup.
Kemudian yang kedua dari kapasitas jalan.
Kapasitas jalan kita ini sebenarnya sudah tidak mencukupi.
Antara pertumbuhan kendaraan dengan ketersediaan jalan.
Sehingga kalau nanti ditambah apalagi sampai dengan ada jalur khusus becak.
Tentu tidak cukup kapasitas jalan kita.
Yang ketiga, dari kualitas lingkungan.
Memang secara teknis.
Kendaraan non motor, di mana becak itu masuk dalam kategori tersebut.
Tidak mengeluarkan polisi.
Tetapi kualitas lingkungan yang kita bicarakan di sini.
Adalah kualitas lingkungan jalan di Jakarta yang sudah buruk.
Jakarta ini termasuk nomor 5 kota di dunia.
Dengan tingkat pencemaran udara yang sangat buruk.
Artinya secara teknis kalau kualitas lingkungan yang buruk tadi.
Tentu kita berpikir atau memikirkan juga pengemudi becak tadi.
Dia harus mengayuh becak di tengah kepungan polusi udara.
Yang sangat pekat di ibu kota.
Ini tentu tidak sehat tentunya.
Keempat yang juga perlu dipikirkan adalah pertimbangan keselamatan pengemudi.
Nah, di sini pengemudi becak yang kita lindungi.
Artinya kalau becak masuk ke dalam jalur umum.
Transportasi dengan kondisi seperti sekarang.
Justru membahayakan bagi pengemudi becak itu sendiri.
Dia akan kalah bersaing dengan kendaraan-kendaraan lain.
Nah, ini yang harusnya juga dipertimbangkan.
Jadi tidak mungkin memasukkan becak ke dalam jalur jalan umum yang sudah ada sekarang.
Kecuali kalau memang tadi dihubungkan antara kampung wisata.
Kita bicara wisata, bukan dalam konteks pemukiman secara keseluruhan.
Makanya tadi kalau dia wisata maka dia hanya beroperasi terbatas.
Di kawasan terbatas, tidak boleh keluar dari jalur atau kampung wisata tadi.
Jadi ini yang harusnya jadi catatan.
Begitu dia keluar dari kawasan wisata masuk ke jalan umum.
Berarti terjadi pelanggaran.
Nah, dalam konteks sekarang perkembangan transportasi kita yang begitu pesat.
Apalagi sudah muncul dengan taksi ataupun ojek online ya.
Tentu kecepatan, ketepatan, dan kenyamanan dari becak kalah jauh.
Dengan pelayanan yang diberikan oleh taksi dan ojek online tadi.
Nah, ini tentu kalau suruh bersaing juga secara head to head kalah.
Kemudian kedua, yang perlu kita pikirkan juga adalah tukang becaknya.
Pengemudi becaknya gitu.
Masih mau mengemudi narik becak.

kalau mereka sudah umur lima puluh tahun ke atas makanya

Rata-rata pengguna becak.
Ini tentu justru harusnya kalau pemerintah itu peduli.
Justru harusnya mereka diberi pekerjaan yang lebih layak.
Ketimbang harus mengayuh becak.
Jadi ada unsur tidak bicara hanya tidak hanya kebaikan.
Kita juga berbicara soal kesejahteraan, kesehatan.
Dan keselamatan bagi pengemudi becak dan juga penumpang loh ya.
Kalau kita bicara itu menjadi angkutan umum.
Nah, hal hal itulah yang kemudian salah satu yang mendorong.
Mendasar, kemudian becak tadi dilarang.
Beroperasi di Jakarta sejak tahun
penduduk becak tadi dilarang

Jadi kalau kita mengikuti aturan tadi sudah tidak boleh.
Terus kemudian dengan pertimbangan dengan transportasi tadi.
Sebenarnya tidak ada alasan kuat untuk menghidupkan kembali becak.
Sebagai angkutan moda transportasi di Jakarta, Mbak.
Oke, artinya sah-sah saja selama hanya untuk kebutuhan.
Atau diperuntukkan untuk kampung wisata atau tempat-tempat wisata itu ya.
Ya, contoh mungkin di Monas gitu.
Atau di dalam kawasan Taman Mini, silakan.
Itu kan lingkungannya terbatas.
Atau di situ Babakan mungkin ya salah satunya juga.
Dan konteksnya lebih kepada nostalgia kan.
Memperkenalkan anak naik becak zaman dulu seperti apa bentuknya.
Nah itu nggak masalah karena konteksnya adalah wisata.
Bukan sebagai alat transportasi. Ini mungkin yang harusnya digarisbawahi, Mbak. Oke, terima kasih Pak Nirwono Yoga, pengamat tata kota dari Universitas Trisakti sudah bergabung.
ini mungkin yang harusnya di garis bawah ini mbak

Baswedan sangat baik untuk keamanan lingkungan dan mungkin juga untuk pariwisata. Kemudian @ck Suwono, saya tidak setuju bila beca dianggap sebagai indikator.
Lebih baik fokus saja membangun transportasi publik seperti MRT, LRT, dan juga memperbanyak armada Transjakarta.
Oke, berikutnya @PangeranSiahaan.
Di London juga ada beca-becaan, tapi ini buat tur pariwisata.
Bukan moda transportasi umum.
Nah, kalau di Jakarta ada beca buat di kawasan Monas gitu misalnya, ya oke-oke aja.
Tapi kalau buat transportasi umum kayaknya enggak ya.
Dan yang terakhir dari @victorkamang.
Pengoperasian kembali di Jakarta ini merupakan realisasi tuntutan warga yang sering bilang kangen Jakarta tempo dulu.
Nah, makanya dihadirkan becak lagi.